PT Persebaya Indonesia sebagai pengelola klub Persebaya 19.
Akhirnya memenangkan sengketa logo dan merek Persebaya.
Dalam putusan sidang niaga di Pengadilan Negeri Surabaya Kamis siang.
Dalam sidang ini, ribuan bonek mendatangi kantor pengadilan.
Untuk mengawal jalannya sidang.
Dengan menyalakan flare dan kembang api,
Ribuan bonek Kamis siang mendatangi kantor Pengadilan Negeri Surabaya.
Untuk mengawal sidang putusan sengketa logo dan merek Persebaya.
Antara PT Persebaya Indonesia, pengelola klub Persebaya 1900.
Dengan PT Mitra Muda Inti Berlian, pengelola klub Bhayangkara Surabaya United.
Dalam sidang tersebut, Ketua Majelis Hakim akhirnya menolak.
Seluruh gugatan PT Mitra Muda Inti Berlian.
Hakim memutuskan pemilik logo dan merek Persebaya yang sah.
adalah persebaya seribu sembilan ratus dua puluh tujuh
Keputusan ini juga diperkuat oleh Dirjen.
Hak Kekayaan Intelektual, Kementerian Hukum dan HAM.
Yang mengakui PT Persebaya Indonesia sebagai pemegang nama dan logo Persebaya.
Dalam rekonvensi, menolak gugatan rekonvensi atau terkonvensi untuk seluruhnya.
Dalam konvensi dan rekonvensi, menghukum penggugat konvensi atau rekonvensi.
Untuk membayar biaya yang timbul dalam perkara ini.
Demikianlah diputuskan dalam rapat musyawarah Majelis Hakim Pengadilan Negeri Surabaya.

Hari Kamis 23 Juli 2019 dengan dihadiri oleh kuasa hukum tergugat, tanpa dihadiri oleh kuasa hukum penggugat maupun korban.
Hasil putusan hakim ini disambut gembira pengelola PT Persebaya Indonesia.
Mereka selanjutnya akan memperjuangkan Persebaya 19.
Untuk ikut berkompetisi di Liga Indonesia di bawah naungan PSSI.
Ya, tentu kita gembira ya, dan kita berbahagia karena apa?
Apa yang selama ini.
Kita perjuangkan, kita yakini, dan terus terang ini kan perjuangan yang berat.
Hingga berdarah-darah, dan sampai hari ini puncaknya kita di tanggal 30 ini.
Kita mendapatkan rasa keadilan dan hari ini keadilan dan kebenaran yang menang.
Dalam putusan sidang ini, kuasa hukum PT MMIB tidak hadir dengan alasan tidak jelas.
Sementara ribuan bonek langsung meluapkan kegembiraannya.
Dan berharap PT MMIB menerima hasil putusan.
Tidak mengajukan banding.
Wahyu Pratama, Surabaya.